Panganan yang biasa dibawa sebagai buah tangan dari Kota Batam, Kepulauan Riau ini.
Mulai muncul di tahun 2000-an.
Iklim tropis di kota yang terletak di ujung barat Indonesia ini.
Menjadi tempat yang baik untuk menghasilkan buah-buahan.
Seperti buah naga dan pisang.
Para pengrajin kue di kota ini berkreasi menciptakan berbagai macam kue.
Atau cake dari pisang dan buah naga.
Nah, kali ini saya berkesempatan untuk melihat proses pembuatan cake ini.
Jika kek pisang sudah terlebih dahulu dikenal,
Berbeda dengan cake buah naga.
Buah naga baru dikembangkan sekitar 5 tahun belakangan.
Buah naga Barelang sama buah naga Malaysia, Kalimantan beda.
Buah naga barelang itu lebih manis.
Kulitnya lebih tipis, lebih besar.
Lebih manis dia daripada buah naga yang lain.
Resepnya tak jauh berbeda dengan membuat kue bolu.
Namun, adonan cake ditambah dengan daging buah segar.
Selain itu, taburan coklat atau keju yang melimpah.
Membuat rasa cake ini menjadi spesial.
Tak hanya cake buah saja yang dibuat di sini.
Tapi ada luti gendang, yaitu roti goreng dengan isian ikan.
Yang juga menjadi favorit.

Kalau cake buah rasanya manis.
Luti gendang berbeda.
Luti gendang yang merupakan camilan asal Kepulauan Anambas ini.
Memiliki rasa gurih dan sedikit pedas.
Karena bumbu dalam isian daging ikan di dalamnya.
Tiga panganan unik ini merupakan produk unggulan.
Dari penjual oleh-oleh di Batam.
Ratusan kotak cake dan luti gendang hampir selalu habis diserbu pelancong.
Kue-kue basah yaitu cake buah pisang, bingka bakar, luti gendang tuh termasuk.
Itu kemarin kita produksi 1.000 berapa gitu.
Itu pun nama kurang.
Kalau harga sendiri kita masih terjangkau kok.
Penjualan panganan oleh-oleh ini juga dipasarkan melalui toko daring.
Tapi karena saya sedang berada di tempat pembuatannya,
Saya pun akan memborong cake dan luti gendang untuk buah tangan keluarga di rumah.
Udah, Mbak. Udah, nggak ada.
Dan karena yang paling best seller di sini ada buah naga.
Ada bingka, dan juga ada luti gendang.
Pastikan jika Anda berkunjung ke Batam, Anda membeli oleh-oleh ini.
Untuk buah tangan keluarga di rumah.
Dea Kartika, Riki Maulana, Batam, Kepulauan Riau.